Di ketinggian 4.440 meter. Kantor pos yang berdiri sejak tahun 1983 ini memiliki satu penduduk desa.
Yang bekerja sejak kantor pos ini pertama kali dibuka.
Yakni Rinchen Charing.
Selain sebagai petugas pos, Rincen juga mengelola administrasi paspor.
Dan simpanan tabungan penduduk desa.
Tetapi Rinchen tidak sendiri dalam mengelola kantor pos.
Ia dibantu oleh dua orang lainnya yang bertugas membawa surat yang terkumpul.
Di kantor pos ke kota terdekat Kaza.
Meski jaraknya 15 km, namun butuh waktu tempuh hingga 2 jam.
Karena akses transportasi yang sulit.
Nah, kehadiran kantor pos di Desa Hikim ini sangat vital.
Karena di desa ini belum ada akses telepon atau internet loh.
Banyak turis yang datang hanya untuk berfoto.
Atau mengirimkan surat dari kantor pos tertinggi di dunia.
Jangan ke mana-mana, setelah ini Happening Now.
Akan kembali dengan informasi menarik lainnya.